Babak demi babak kasus Pondok Pesantren Al Zaytun dan pimpinannya Panji Gumilang terus bergulir.
Kamis 20 Juli lalu, pemerintah Kabupaten Indramayu melakukan penyegelan terhadap usaha penggergajian.
Kayu yang berada di sebelah galangan kapal milik Al Zaitun di Desa Eretan Kulon, Kecamatan Kandang.
Haur, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Penyegelan ini dilakukan terkait perizinan yang dinilai tidak
Sesuai dengan peruntukannya. Diduga usaha penggergajian kayu tersebut masih ada kaitannya dengan usaha.
Galangan kapal milik Al Zaitun yang telah disegel pada Oktober 2022 lalu. Penyegelan aset kedua.
Al Zaytun ini diungkapkan Bupati Indramayu Nina Agustina pada Senin malam. Saat ini sih baru dua.
Itu ya. Dua aja. Yang tidak berizin itu ya? Yang tidak berizin. Yang lain-lainnya? Yang belum lengkap perizinannya.
Seperti itu. Untuk pengawasan sendiri gimana, Bu? Untuk pengawasan sih untuk di kecamatan kita semuanya.
Melibatkan ya, tapi kemarin sempat kita ya ibarat kata kecolongan lah seperti itu. Kita tutup depannya.
Ternyata ada yang melalui samping. Sementara itu hingga kini sudah ada 30 orang saksi diperiksa.
Secara estafet oleh penyidik Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri dalam kasus penistaan.
Agama, ujaran kebencian dan berita.
Bohong yang diduga dilakukan oleh pimpinan Ponpes Al Zaytun, Panji Gumilang. Sedangkan Dittipi
Densus Bareskrim Polri tengah berfokus mengusut dugaan tindak pidana pencucian uang dan
Penyalahgunaan zakat. Selanjutnya penyidik akan kembali memeriksa Panji Gumilang sebagai terlapor usai.
Rampung pemeriksaan saksi ahli. Adapun daftar saksi ahli tersebut adalah 5 ahli pidana, 8 ahli agama, 2 ahli bahasa.
ITE, 2 ahli sosiologi, 1 ahli lapor. Setelah pemeriksaan saksi dan pemeriksaan ahli, penyidik akan
Melakukan pemeriksaan terhadap saudara PG. Sederet kasus dugaan tindak pidana di Pondok Pesantren.
Al Zaytun, pihak kepolisian hingga saat ini belum menetapkan tersangka. Terakhir, pimpinan Pondok
Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang diperiksa di Bareskrim Polri pada 4 Juli lalu sebagai saksi.
Kepolisian mengakui tidak mudah menetapkan tersangka dalam kasus Pondok Pesantren Al Zaitun.
Penetapan tersangka kasus yang menyeret Panji Gumilang masih menunggu pengumpulan bukti dan
Keterangan saksi. Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Pol Sandi Nugroho menegaskan, meski kasus ini telah
Membuat kegaduhan publik, penetapan tersangka tidak boleh mendapat intervensi dari mana pun.
Tergantung dari penyidik. Jadi kita tidak bisa mengintervensi penyidik. Jadi penyidik itu.
Independen dan dia nanti akan menyampaikan kalau sudah lengkap akan digelar. Jadi prosesnya semua.
Saksi, ahli, kemudian alat bukti yang lain serta hasil lapornya digelar oleh penyidik dan nanti.
Akan ditetapkan apakah sudah cukup sebagai tersangka atau mungkin belum atau mungkin akan.
Pendalaman yang lainnya. Sejauh ini hanya laporan dugaan penodaan agama yang statusnya naik ke
Penyidikan yang berarti akan ada penetapan tersangka.
Status penyidikan kasus ini diumumkan 3 Juli lalu berdasarkan alat bukti dan keterangan 5 saksi.
Maka nyaris sudah 3 pekan terlapor Panji Gumilang belum juga ditahan. Sementara rentetan dugaan kasus
Pidana lainnya seperti tindak pidana penyalahgunaan zakat, korupsi dana BOS, hingga tindak pidana.
Pencucian uang statusnya masih dalam penyelidikan. Tim Liputan CNN Indonesia.